Manalah ku tahu, kau kira aku mamanya?
Si Odi belum sembuh, Im?
Mana gua tahu.
Kan biasanya lu yang banyak tahu.
Kali ini gue belum tahu.
Makanya gue tanya lu, biar gue tahu.
Eh, Mas Pur.
Itu boneka pandanya beli di mana ya?
Beli di Cikini.
Kenapa, Mas Pur?
Saya mau beli juga.
Ini kan hari Minggu, Bang.
Iya, abang tahu.
Kenapa abang gak libur aja sih ngojeknya?
Hari Minggu pakai libur.
Bang, kok cepet-cepet makannya?
Sok atuh, Pak.
Bapak makan dulu.
Bapak mau naik haji.
Pergi haji itu.
Cuma wajib bagi yang mampu, Pak.
Bapak juga tahu, Tis.
Bapak ini orang.
Mampu, tapi masa punya cita-cita aja.
Ani kayaknya kagak suka puisi.
Laki lo belum waktunya libur.
Coba, lu nikah sama dia udah berapa tahun?
Belum punya rumah kan?
Malah tinggal di sini.
Kan emak yang nyuruh Tati sama Bang Ojak tinggal di sini.
Ya daripada ngontrak.
Suaranya Yanti tuh.
Saya bawain ini buat emak.
Bawain apaan ya?
Sengaja saya bikinnya agak banyak buat emak.
Aduh, makasih banyak ya, Yan.
Kalau gitu saya pamit dulu ya, Mak.
Makannya cepet amat, cuy.
Kan gua pembalap.
Ada pembalap yang pernah penyakit.
Bapak saya pengen naik haji.
lo harusnya kreatif kasianti
Ani. Ani. Bang, Aninya pergi.
Kira aku mamanya. Si Odi belum sembuh, Im?

Halo, aku lagi di rumah Neng Ineke, lagi rujakan.
Ih, apaan sih?
Ani lagi rujakan di rumahnya Ineke.
Kenapa nggak lo anterin aja ke rumah Ineke?
Nafsu banget nyuruh gue buru-buru ngasih ini ke Ani.
Suka-suka gue dong.
Ya habis gua empat ngeliat lo ke mana-mana jalan bawa boneka.
Ya gue malu, Jack.
Ngasih boneka ini buat Ani, tapi di depannya Ineke.
Kalau kata saya bukan cemen aja, Jak.
jangan lupa like share dan subscribe ya